Lebih dari 19 orang. Kemudian mekanisme jubir sama dengan tadi yang disampaikan kepada.
Pemohon nomor 2. Kemudian berkaitan dengan ada beberapa permintaan untuk
Memanggil kementerian itu nanti kami akan bahas dulu di rapat hakim.
Kemudian para pihak supaya hadir tanpa kami panggil untuk jadwal jadwal tersebut.
Sedangkan hari Senin tanggal 1 April pemohon nomor 2 tidak hadir dulu.
Sementara yang lain tanpa kami panggil supaya hadir karena ini sudah merupakan pemberitahuan resmi.
Karena memang harus dicermati bahwa ini kan perkara interpartes ya, adversarial.
Jadi ketika mahkamah harus memanggil.
Membantu memanggil nanti ada irisan-irisan dengan keberpihakan itu.
Kecuali memang mahkamah yang memerlukan dan kemudian ingin mendengar.
Kalau saksi atau ahli nanti mahkamah yang harus hati-hati soal esensi keberpihakan itu.
Tapi mahkamah bisa memanggil sepanjang diperlukan oleh mahkamah.
Bisa jadi yang diusulkan tadi memang diperlukan juga.
Itu sangat tergantung juga dari pembahasan kami di rapat mustat hakim.
Sehingga nanti kalau dihadirkan juga mahkamah yang memerlukan.
Sehingga para pihak tidak boleh mengajukan pertanyaan pertanyaan.
Yang mengajukan pertanyaan pun Mahkamah. Yang perkara nomor 2 lebih banyak apanya buktinya dari Bawaslu. Tadi kan disamakan, diulang lagi. Ya.
Nomor 2 ini bukti PK 1 sampai dengan PK 194 ya Pak.
Tadi agak miss soal pengesahannya.
Nanti catatan catatan nanti bisa dicek, Pak, karena banyak sekali ini.
Jadi nanti kami sahkan selebihnya yang tidak ada catatannya.
Baik, saya kira sudah cukup semua.
Apakah kami termohon masih diperkenankan untuk menambah alat bukti yang mulia?